Ya ampun anakku.
Aku datang ke sini bukan karena kamu, Bella.
Setelah kamu susuin.
Aku akan bawa dia lagi.
Iya, aku mengerti.
Nanti Iko coba bicarakan lagi sama Afif ya.
Kalau kemarahan Afif sudah mereda.
Kamu tuh ngapain sih kecampur segala?
Itu kan urusan keluarganya mereka.
Ya Allah, Nur.
Bella itu adik aku, Nur.
Adik aku satu-satunya.
Kalau Bella itu baik-baik aja.
Sudahlah, Mas, terserah.
Selalu aja mengkhawatirkan tentang Bella.
Kamu itu gak boleh ngomong seperti itu.
Kamu gak boleh benci sama Bella.

kamu gak boleh benci sama bella
kamu gak boleh benci sama bella
kamu gak boleh benci sama bella
Tuh harusnya kasian sama Bella, Nur.
Bella itu sekarang banyak sekali cobaan yang menimpa dia.
Dan coba itu datangnya terus menerus.
Bella itu kehilangan anak-anaknya.
Masa kamu gak ada sedikit rasa kasihan sama Bella?
Sekarang dia baru merasakan kan?
Sama seperti aku rasakan dulu, mah.
Karma tuh emang selalu ada kok.
Kamu gak boleh ngomong seperti itu.
Kamu sekarang sudah kehilangan rasa kasih sayang.
Coba deh sekarang kamu sholat.
Kamu minta ampun kepada Allah.
Kamu perbanyak istighfar.
Dan kamu introspeksi diri.
Kenapa sampai saat ini, sampai detik ini,
Allah masih belum juga memberikan kita anak.
Kita pergi, Ma. Bella, aku mohon.
Cukup. Jangan menangis lagi. Aku akan coba pikirkan cara supaya kamu.
Anak-anakmu. Sekarang kamu tenang, aku buatin.
Tolong ceraikan aku, Reno. Aku nggak akan menceraikan kamu. Kenapa? Reno, Afif udah kembali. Untuk apa kita tetap bersama?
Kamu pikir setelah kamu bercerai dengan aku, Afif akan mau menerima kamu kembali?
Sekarang dia membenci kamu.
Kamu tahu itu.
Nggak ada tempat lain untuk kamu pergi selain di sini.
Sudah cukup aku mengikuti keinginan orang-orang.
Sudah cukup aku mengikuti keinginan kamu.
Mereka waktu itu meminta aku untuk menikah denganmu.
Harusnya aku tolak karena aku tahu pada saat itu kamu sedang rapuh.
Tapi mereka memaksa aku.
Menurut mereka cuma aku yang bisa melindungi kamu.
Aku gak akan membiarkan kamu pergi.
Aku akan terus coba untuk melindungi kamu.
Aku akan terus coba untuk membahagiakan kamu, Bella.
Aku sekarang suami kamu.
Aku nggak rela kalau kamu pergi ke rumah Afif.
Hanya untuk dihina.
Anak anak aku ada di sana.
Aku harus ketemu sama anak-anak aku.
Kamu adalah perempuan yang kuat.
Kalau memang Afif menginginkan anak-anak.
Untuk bertemu dengan kamu.
Dia sendiri yang akan mengantar mereka ke sini.
Demam. Kasian banget. Tapi mama.
Rena untuk.
Dokter. Kamu ini keterlaluan banget sih, Afif.
Harusnya kamu jangan memisahkan anak ini dari ibunya.
Kasian kan jadi sakit.
Ma, kalau Mama mau Bella ada di rumah ini, ya udah.
Mama panggil aja Bella sama suaminya sekalian tinggal di sini.
Tapi Afif yang akan pergi dari rumah ini.
Afif akan bawa anak.
Ini dokternya udah datang.
Silakan kopi.
Aku pulang dulu ya, Ma. Iya, sayang. Dok, sebentar, Pak ya.
pusing sama hadapan di rumah ini
Semuanya bikin stres, bikin sakit kepala.
Kak.
Kamu gak jadi pergi?
Katanya mau pergi.
Cynthia, kamu denger ya?
Kalau bukan karena Mama, aku udah keluar dari rumah ini.
Tapi aku harus menjaga mama di rumah ini.
Bagaimana keadaan anak aku?
Anak Bapak terkena demam, Pak.
Karena terlahir prematur, jadi sistem imunnya kurang berkembang.
Tapi ada obatnya, Pak.
Anak Bapak harus minum ASI ibunya.
Tapi dokter, tadi dia udah minum susu banyak.
Susu yang di botol.
Tapi itu hanya mengenyangkan saja.
Dan tidak berpengaruh pada sistem imunnya.
Ya Allah, gimana keadaan anak aku sekarang?
Apa aku minta kabar dari Karaina ya?
Bayi kamu sakit, Bella.
Iya, ini saya ke kantor sekarang.
Bella, Bella, kamu mau ke mana?
Anak aku sakit, aku harus ke sana.
Nangis terus ya, Ma?
Apa mama ke rumahnya Bella aja ya?
Biar aku aja yang jemput Bella, Ma.
Gak ada yang boleh pergi.
Sini, Ma.
Diam dong, Nak.
Jangan seperti ini, Nak.
Kasian anak kamu.
Kalau kamu memang mau membenci ibunya gak apa-apa.
Tapi jangan anak dibawa korban, Nak.
Namanya orang tua.
Pasti harus berkorban untuk anaknya.
Ngeliat nih anak nangis terus.
Aku harus ketemu sama anak-anak aku.
Terserah kamu mau gimana pun aku akan nurut.
Tapi tolong sekarang aku mau ketemu sama anak aku.
Ya ampun anakku.
Aku datang ke sini bukan karena kamu, Bella.
Tapi karena anak aku.
Setelah kamu susuin, aku akan bawa dia lagi.
iya aku mengerti
Kamu pisahkan ibu dari anaknya.
Ketika anaknya butuh disusui.
Kamu minta ibunya untuk menyusui.
Setelah selesai, kamu pisahkan mereka lagi.
Seolah tidak ada apa-apa.
Yang memisahkan ibu sama anaknya itu bukan aku, Reno.
Kamu masih mencintai Bella.
Jujur, Afif, pada hatimu.
Dia menderita sekarang karena kamu.
Dia nggak pantas mendapatkan ini.
Aku akan membuat dia bahagia, Afif.
Kamu masih belum ngerti ya?
Kamu pikir kamu bisa memiliki Bella?
Kamu pikir kamu sudah memiliki cinta dia?
Bella tidak akan pernah mencintai kamu.
Dan aku yakin.
Kamu membuat dia semakin menderita.
Cinta tidak bisa kau paksakan.
Mau apa kamu datang ke sini?
Gavin kan udah ngusir kamu.
Kenapa kamu masih berani datang ke sini?
Hah? Ada urusan apa?
Bukan urusan kamu mau apa aku ke sini.
Asal kamu tahu, Afif akan terus tetap mencintai Bella.
Apalagi mereka berdua ada anak.
Mereka akan tetap terikat dan akan tetap terus berhubungan.
Jadi mendingan kamu pergi dari rumah ini.